Satu hari jelang Lebaran, volume kendaraan di Pelabuhan Merak juga turun karena puncak arus mudik telah terjadi pada Sabtu 6 April kemarin.
Jalan menuju Pelabuhan Merak dari gerbang tol Merak juga terpantau lancar.
Sebanyak 46 kapal telah beroperasi dengan jumlah penumpang mencapai 682.657 orang sejak 7 hari jelang Lebaran.
Jumlah ini meningkat dibanding jumlah penumpang pada tahun lalu.
Satu hari jelang Hari Raya, Stasiun Pasar Senen Jakarta masih dipadati calon pemudik.
Sampai siang ini, sebanyak 24.681 penumpang berangkat dari Stasiun Pasar Senen menuju kota tujuan, di antaranya Jawa Timur, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, dan juga Jawa Barat.
Jumlah pemudik di Stasiun Pasar Senen satu hari jelang Lebaran tercatat turun tipis dibanding hari sebelumnya yang mencapai 26.618 penumpang.
Salah satu pemudik mengaku mendapat jadwal keberangkatan hari ini karena sempat kesulitan saat membeli tiket.
Salah satu pemudik mengaku harus begadang dan memantau pembelian tiket jauh hari sebelum keberangkatan demi bisa merebut atau demi bisa berebut.
Tiket mudik menuju Kota Madiun.

Kepadatan pemudik juga masih terlihat di Stasiun Kiara Condong, Kota Bandung, Jawa Barat.
Dengan membawa koper serta kardus bawaan, para pemudik ini akan melakukan perjalanan pulang kampung ke sejumlah daerah di Jawa Tengah, Yogyakarta maupun Jawa Timur.
Di satu hari jelang Lebaran, Stasiun Kiara Condong memberangkatkan.
Sejumlah penumpang mengaku kesulitan mendapatkan tiket mudik.
Dan baru mendapatkan tiket di satu hari jelang keberangkatan.
Diprediksi masih banyak pemudik yang baru akan melakukan perjalanan.
Hingga 2 hari setelah Lebaran.
Pesan tiket online-nya dari jam 12 malam 40 hari sebelumnya.
Targetnya H-3, tapi nggak dapat-dapat sampai pagi.
Dapat-dapat hari pas terakhir ini H-1.
Artinya ini H-1 ini kereta tambahan atau?
Enggak, kereta asli. Kita dapatnya 40 hari ke belakang.
4 hari di sana, jadi 6 hari pulang pergi.
Tanggal 14 kita udah balik lagi Bandung.
Sementara di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten,
Jumlah penumpang mulai turun.
Tidak terlihat lagi antrian penumpang di counter check-in Terminal 3.
Total jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta hari ini adalah 128.000 lebih.
Jumlah ini turun dari hari sebelumnya, yakni lebih dari 150 ribu penumpang. Kita pantau pergerakan pemudik satu hari jelang hari.
Namun, seperti yang bisa kita lihat di belakang, aktivitas bongkar muat kendaraan maupun penumpang itu masih terjadi.
Sehingga dapat dikatakan bahwa masih ada orang ataupun kendaraan yang ingin menyeberang dari Jawa ke Sumatera melalui Pelabuhan Merak.
Nah, untuk lalu lintasnya sendiri, Saudara dan juga Paskalis, itu sudah sangat berkurang sehingga tidak ada lagi antrean ataupun kemacetan yang terjadi dari pintu tol Merak sampai ke Pelabuhan Merak.
Sehingga untuk waktu yang ditempuh dari Tol Merak, walaupun sebelumnya di puncak arus mudik di tanggal 6 dan juga 7 April 2024 kemarin bisa mencapai sekitar 2 jam.
Saat ini dapat ditempuh dengan waktu yang normal, yaitu sekitar 10 hingga 15 menit.
Nah, untuk tiket, untuk maksud saya untuk.
Nah, yang ada sebanyak 677 ribu orang.
Untuk total kendaraan pun yang menyeberang ada 159.866 unit atau ini juga naik sekitar 6%.
Dibandingkan realisasi periode yang sama di tahun lalu, yaitu hanya sebanyak 151.007 unit.
Dan juga hal itu digunakan untuk menghindari adanya antrean, walaupun memang saat ini volume sudah turun, volume penumpang maupun kendaraan sudah turun.
Tetap harus mempersiapkan untuk menghindari adanya antrean begitu, Pascal. Sudah mulai turun di Pelabuhan Merak. Terima kasih, Ursula Putri.